Partai Kebangkitan Bangsa atau PKB mengenalkan deretan calon gubernur dan wakil gubernur yang diusung untuk Pilkada serentak 2017.
Namun dalam agenda ini tidak nampak pasangan calon kepala daerah Provinsi Jawa Timur.
Baik Saifullah Yusuf atau Gus Ipul dan Azwar Anas tidak hadir dalam agenda pengenalan dan penyerahan mandat politik dari PKB ke para calon kepala daerah yang diusung. Dan yang terakhir, karena Riau.
Beberapa calon yang hadir hanya dari Provinsi Bali, Riau, Sulawesi Selatan, Papua, Maluku, Maluku Utara, dan Nusa Tenggara Barat.
Menurut Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar, calon gubernur Jawa Timur Gus Ipul tengah melakukan perjalanan ke Jakarta.
Sementara terkait masalah yang tengah menimpa Azwar Anas, PKB enggan memberikan komentar.
PKB PDIP di Jawa Timur akan tetap dan akan terus berkonsolidasi.
Bagaimana bagaimana sampai hari ini tidak ada perubahan.
Saya tidak boleh beropini, itu kewenangan Ibu Mega dan PDI Perjuangan.